Di balik rasanya yang nikmat, akhir-akhir ini muncul pemberitaan yang mengatakan bahwa
Mie instan yang sudah go internasional ini ternyata mengandung zat pemicu kanker.
Bahkan sudah ditarik peredarannya oleh negara di Taiwan dan juga Malaysia.
Lalu bagaimana dampaknya terhadap para pedagang dan juga pecinta mie instan?
Ya, mungkin bisa jadi begitu, karena emang dari dulu banget kan, dari mulai kecil kita udah konsumsi itu.
Kabarnya muncul sekarang gitu. Jadi ya nggak yang khawatir yang gimana-gimana sih gitu.
Lebih ke depannya sih, Pak. Maksudnya kita kan nggak tahu nih sumber penyakit dari mana.
Kadang kan pemicu kanker kan ketahuan ketika kita udah mulai meranjak dewasa, itu sih.
Dikutip dari pemberitaan.
Hasil pengawasan produk mie instan asal Indonesia di Taiwan yang dipublikasikan oleh BPOM RI.
Menuliskan bahwa penarikan mie instan tersebut dikarenakan adanya perbedaan standar batas maksimal residu etilen oksida.
Salah satu pecinta mie instan, Rahman mengatakan, perlu adanya tindak lanjut kepastian mengenai pemberitaan ini.
Demi keamanan dan kenyamanan para konsumen.
Untuk apa namanya dari kalau untuk penyetop peredarannya sih.
Lebih baiknya dipublish lagi ya untuk berita-berita tentang tadi kanker itu ya.
Agar masyarakat dan pecinta Indomie instan lebih aware lagi untuk terhadap itu.
Kendati adanya pemberitaan miring mengenai kandungan zat berbahaya ini,
Pedagang yang telah diwawancarai oleh tim liputan CNN menyampaikan bahwa belum mengetahui adanya kebenaran berita tersebut.
Hingga saat ini, kegiatan penjualan.
Masih berjalan seperti biasa.
Oh, untuk kalau konsumen sepi itu sih nggak ada kekhawatiran lah.
Soalnya kan konsumen bisa memilih antara dia mau atau enggaknya gitu.
Takutnya kan pembeli kalau lihat berita itu jadi gimana gitu.
Jadi nggak minat apa gimana, jadi takut, takutnya kayak gitu.
Jadi pembeli berkurang.
Ya nama jualan ya optimis aja, jualan kan kadang ada sepinya.
Ada ramenya gitu.

Hingga saat ini, BPOM telah memerintahkan pelaku usaha termasuk PT Indofood CBP Sukses Makmur Merdeka Tbk.
Untuk melakukan mitigasi risiko demi memberikan perlindungan kepada masyarakat dan pelaku usaha.
Raffis Arinugraha, Fordanto Bimantoro, Jakarta.